Sekolah tatap muka terbatas mulai dilaksanakan Sekolah Dasar Negeri Sambong Jaya, Tasikmalaya, Jawa Barat, Senin 24 Mei 2018.
Belasan orang tua siswa memilih menjaga anaknya dengan menunggu di depan ruang kelas.
Alhasil, pihak sekolah harus mengusir para orang tua demi mengantisipasi penyebaran COVID-19.
Meski khawatir terhadap anaknya yang baru pertama masuk kelas, orang tua siswa kelas 1 ini tetap harus keluar lingkungan sekolah.
Sejumlah siswa mengaku senang kembali masuk sekolah pasca belajar daring lebih dari satu tahun.
Mereka bisa kembali belajar meski jam pelajaran dan jumlah teman sekelas dibatasi setengahnya.
Ketemu sama teman-teman lagi. Apa yang bikin senangnya apa? Bisa ke sekolah lagi gitu. Aneh nggak ada?
mereka bisa kembali belajar meski jam pelajaran dan jumlah teman sekelas dibatasi setengahnya
Senang. Senang. Teknis pembelajaran tatap muka terbatas dilaksanakan dengan menerapkan protokol kesehatan.
Selain disediakan fasilitas cuci tangan dan wajib masker, proses pembelajaran juga dibatasi.
Dari total 28 siswa per kelas, maksimal 14 orang siswa yang belajar tatap muka.
Terbatas dalam ruang kelas.
Karena tidak menerapkan shift pagi atau siang, setiap siswa hanya mendapat kesempatan belajar satu hari dalam sepekan.
Waktu belajar juga dibatasi cukup 90 menit tanpa istirahat.
Tekniknya hari ini anak yang masuk itu hanya kelas 1, 2, 3, itu pun hanya 50% dari total perombel.
Jadi yang hari ini masuk rata-rata per rombel 28 dibagi.
Dua, jadi satu rombel itu hanya 4.
Berarti dalam satu pekan ini berapa hari mereka masuk?
Cuma satu hari ya.
Itu pun berapa jam ini?
Itu pun tidak panjang.
Waktunya hanya untuk kelas 1 sampai 3 itu hanya 90 menit tanpa ada istirahat.
Antisipasi penyebaran COVID-19, seluruh guru sudah mendapat vaksin COVID-19.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.